Berikutnya, Presiden Joko Widodo telah menginstruksikan Kepala BNPB, Panglima TNI, dan Kapolri.
Untuk segera menangani banjir di Kalimantan Selatan.
Salah satunya bantuan perahu karet.
Dan Presiden juga mengajak masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan.
Sebab pada bulan ini terjadi peningkatan curah hujan yang cukup ekstrim.
Selain banjir di Kalimantan Selatan, Joko Widodo mengaku terus
Memantau perkembangan penanganan bencana di Sumedang dan Majene, Sulawesi Barat.
Ya, tadi saya sudah menelpon Gubernur Kalimantan Selatan.
Untuk mendapatkan laporan mengenai banjir yang ada di Kalimantan Selatan.
Dan saya juga telah memerintahkan Kepala BNPB.
Telah memerintahkan juga kepada Panglima TNI dan Kapolri.
Untuk secepat-cepatnya mengirim.
Bantuan terutama yang berkaitan dengan perahu karet.
Yang sangat dibutuhkan dalam penanganan bencana di
Bencana banjir di Kalimantan Selatan.
Saya akan terus memantau perkembangan bencana di tanah air.
Baik yang ada di Sumedang, yang ada di Majene, Sulawesi Barat.
Kemudian yang ada di banjir yang ada di Kalimantan Selatan.